Rena dibawa pakai kursi roda.
Ingat gak ya?
Sarah nggak tahu, Om.
Tadi Mama sama Kayla mau nyusulin bibi itu.
Tapi mama malah ketabrak.
Kalau mereka pakai kursi roda.
kemungkinan besar tidak jauh dari sini
Siapa yang udah ceroboh buat rumah saya kebakaran?
Kami juga nggak tahu.
Tiba-tiba api sudah berkobar besar.
Dan menjalar dengan cepat, Bu.
Kenapa semuanya pada diam?
Kita sudah mencarinya, Bos.
Tapi tetap nggak ketemu, Bos.
Jadi sekarang Nia sama Kayla juga menghilang.
Kenapa kalian semua ceroboh?
Kalian semua itu gak berguna.
Sama sekali gak berguna.
tunggu disini double
Kenapa Anda bisa ada di sini?
Anda nggak perlu tahu kenapa saya bisa di sini.
Kenapa semuanya jadi kacau seperti ini?
Saya harus segera temukan Reina.
Sebelum Aldebaran yang temui dia terlebih dahulu.
Lawan kalian bukan Pak Aldebaran.
Lawan kalian adalah kami.
Saya tanya anak saya mana?
Sekarang bukan waktunya saya menghadapi.
Saya punya urusan yang sangat penting.
Saya nggak mau main kasar di sini.
Saya nggak tahu, Al.
Saya nggak tahu anak-anak di mana.
Saya nggak bohong.
Kalau Anda mau tahu, tanya dia.
Dia yang tahu di mana Reina.

kan saja di tengah
mereka dulu nah itu kaya babanya

Halo, Nen.

Kamu yang tenang di situ. Aku lagi mengarah ke kamu ini.
Ya, aku di atas motor ini, Nin. Kamu tungguin. Kalau aku udah sampai lokasi kamu, aku telepon kamu, angkat ya.
Ya udah, nggak kedengeran suara kamu, nggak jelas.
Sayang, sabar ya. Sabar ya, Non ya.
Semoga Nina sama Abizar nggak kenapa-napa. Gue nggak mau sesuatu yang buruk terjadi sama mereka.
Kita jalan lagi.
Dipikir mudah ngejar saya.
Saya harus bisa mendapatkan Reina lagi.
Kayla tunggu sini.
Itu kan mobilnya Pak Permadi.
Nia, Nia bangun ya.
Nia bangun ya.
Bangun, Ma.
Dia ada di kursi roda bersama pembantu saya.
reina di kursi horda sama siapa nia
Gak biasa.
Belum datang.
Kok belum nyampe nyampe.
Ke kantor ya? Apa aku coba telepon deh. Aduh.
Kok macet gini sih?
Kalau kayak gini mah nyampe kantor jam berapa?
Mudah-mudahan Panino bisa handle klien dia sampai aku datang.
Ini maaf banget ya Pak Nino.
Saya kejebak macet nih sekarang.
Maaf saya harus telepon karena.
Klien yang datang buat meeting pembangunan proyek mereka.
Sudah kumpul semua.
Meeting harus segera dilakukan.
Dan ibu kan sebagai investor harus hadir juga.
Nah, itu dia masalahnya.
Kayaknya nih macetnya nggak jalan deh.
Soalnya menurut di Maps.
Ada kecelakaan di depan.
Kalau begitu biar.
Meetingnya jalan saya.
Minta izin buat.
Leading meetingnya ya, Bu.
Soalnya biar semuanya kelar.
Apa boleh seperti itu?
Sepertinya lebih baik seperti itu sih, Pak.
Aduh, maaf banget ya.
Terima kasih banyak loh. Yaudah, yaudah.
Kalau begitu sampai ketemu.
Harus cari jalan.
Ya Allah, aku capek banget harus dorong-dorong dan menggendong.
Kalau mereka menemukan kami.
Beri kekuatan untuk Bibi.
Mana Mas Indra ya?
Baterai aku mati lagi.
Nonrena juga udah kecapean.
Kita harus selamat kabur dari Pak Permadi.
Terima kasih, Bi.
Bibi jangan khawatir.
Justru Bibi yang harus kuat.
Karena Bibi harus membawa aku sama Askara.
Tempat yang aman.
Jangan-jangan itu anak buahnya Pak Permadi.
Kami harus sembunyi.
Baik, Bos. Kabarin saya kalau ada apa-apa.
Tuh kan bener juga anakku.
Mereka pasti orang-orang suruhan Pak Permadi untuk menangkapku.
Ya Allah, lindungilah kami ya Allah.
Itu suara Om Randy, anak buah papa.
Om, aku di sini.
Om, bantu aku, Om.
Pak, korban masih hidup?
Dia hanya pingsan, tapi lukanya terlalu parah.
dia harus segera dibawa ke rumah sakit
Nah, maafin Papa ya.
Anda yang bawa anak saya.
Udah lapar makin.
Gak usah main-main sama saya, Permadi.
Kalau main-main sama saya begini.
Udah gak usah bohong.
Jawab pertanyaan saya.
Siapa nama pembantu Anda yang bawa anak saya?
Saya udah jawab pertanyaan Anda.
Saya nggak ngerti apa yang Anda maksud.
Saya masih menunggu jawaban Anda.
Jangan main-main sama saya, Permadi.
Saya minta Anda untuk jawab, Permadi.
Jawab pertanyaan saya, Permadi!
Saya hanya segan-segan untuk membunuh Anda.
3 tahun masuk penjara, Permadi.
Siapa nama pembantu Anda?
Karena Anda harus bertanggung jawab.
Atas kecelakaan ini.
Saya masih punya masalah sama dia, Pak.
Tapi Bapak tidak boleh main hakim sendiri.
Kalau Bapak ada masalah dengan Bapak ini,
Silakan datang ke kantor.
columbia tak punya masalah
terima kasih melihat video ini
dan kami terima kasih
adapasi selama ini
Ya.
Gak usah nangis ya. Mama udah dibawa ke rumah sakit. Mama nggak.
Ya, lagi diobatin mama ya. Om mau tanya boleh? Tadi kan mama sempat bilang.
Kalau anak Om dibawa sama pembantunya papa sama mama. Kayla tahu namanya siapa?
Namanya Kela, inget gak ya?
Kalau mereka pakai kursi roda, kemungkinan besar nggak jauh dari sini.
Sebentar ya. Udah, Papa sambil istirahat di mobil. Ya. Kela Kela sama Om dulu ya.
Berapa, Pak? 200.000. Mahal amat, Pak. Kan jauh, Pak. Tadi kan Bapak bilang sendiri. Asalkan dibayar. Yang
Nggak segitu juga, Pak. Saya nggak mau tahu, emang tarifnya segitu. Ya turun lagi lah ya. Nggak bisa 200 ribu. Ya. Pak.
Alhamdulillah, untungnya nggak ada korban jiwa. Iya, emangnya ada bencana apa sih?
Tahu. Astagfirullahaladzim, nggak aktif Nina. Nina, Bizar kamu di mana sih? Pak, Pak. Oh iya, Pak.
Lihat anak kecil sama perempuan di rumah itu nggak, Pak? Emangnya Anda siapa?
Saya in.
Yuda, Pak. Jadi istri saya kerja di situ. Biasanya dia ngabarin saya, Pak, tapi ini nggak ada kabar. Bapak lihat nggak, Pak?
Alhamdulillah, Pak, nggak ada korban jiwa. Rumahnya kosong.
Berarti Nina udah pergi saat rumah itu kebakaran. Tapi pergi ke mana ya? Pasti belum jauh dari sini.
Gue harus cari Nina sama Abizar. Ayo, jalan.

hai jangan aku nyasar lagi
Belum pernah lewat jalan ini.
Kita harus buru-buru.
Rena sama Askara.
Siapa perempuan itu? Jangan-jangan perempuan itu yang udah nyulik Askara sama
Jalan ini sepi banget ya. Ini jalan angkot gak sih?
Mana angkotnya ya? Aduh, aku takut ketahuan lagi.
Mungkin di sana kali ya ada angkot.
Yuk. Iya, Nak. Ini kesempatan aku buat nolongin mereka.
Ke mana pembantu itu bawa Rena ya?
Ini harusnya kalau memang bener pakai kursi roda ini belum jauh nih.
Cuman ke mana ya?
Mas, maaf. Oh ya, Pak. Saya menumpang tanya. Tadi ngelihat ada perempuan bawa.
Anak kecil pakai kursi roda, anaknya ini nih.
Maaf Pak, saya nggak lihat. Coba tanya ke yang lain aja. Oke, makasih ya.
Pak. Pak Al, Pak. Bapak sendirian sini, Pak? Enggak. Tadi saya sama Papa Surya, cuman Papa Surya lagi.
Jagain Kayla di sebelah sana. Saya ke sini tadi ini saya dapat info dari Kayla sama dari Nia juga.
Apa? Rena dibawa sama pembantu Permadi, Rena pakai kursi roda. Nah, ini logikanya harusnya kalau pakai.
Kursi roda dan dibawanya belum lama. Ini belum jauh dari sini. Iya. Ya, makanya tadi saya kejar.
Ke sini. Sekarang saya minta sama kalian semua, bantu saya cari mereka. Berpencar semuanya. Ya.
Mengerti semuanya? Ada yang ke sana, ada yang ke sana, saya ke sana. Ya, dibagi-bagi tugas aja.
Mana angkotnya ya?
Kok nggak ada angkot juga sih di sini? Sayang, sabar ya.
Tunggu sebentar lagi pasti ada.

Permisi, saya mau numpang nanya kalau mau ke jalan.
Arteri itu lewat mana ya? Maaf Bu, saya juga nggak tahu soalnya saya bukan orang.
Sini. Oh, ya makasih ya.
Maaf, mbaknya lagi nyari angkot ya?
Enggak kok. Tenang aja, saya nggak ada niatan buruk kok. Cuma mau bantuin aja. Abis ngeliatin Mbak.
Kayaknya bawa dua anak ini agak kerepotan. Saya bantuin ya. Aku nggak boleh terlalu percaya sama
Orang yang gak aku kenal. Jangan-jangan dia orang suruhannya Pak Permadi. Mbak, ini kasihan loh anaknya.
Mukanya pucet banget.
Madi deh. Aduh, gawat nih kalau sampai mereka melihat kami di sini. Apa sebaiknya aku terima?
Aja ya tawaran ibu ini. Lagi pula, sepertinya Rena pengen banget ikut tumpangan ibu ini. Mungkin dia capek banget kan.
Maaf ya, Tante.
Biar saya yang gendong. Ya.
Enggak usah.
Bu, bu, bu, jangan, Bu.
Lepasin anak ini.
Saya balikin. Enggak.
Lepasin, lepasin.